Oknum polisi berpangkat Aipda ditangkap BNN Provinsi Sumatera Barat, Saudara, karena menjadi kurir ganja 141 kg.
Oknum polisi yang sehari-hari berdinas di Polres Padang Panjang ini ditangkap saat membawa 141 kg ganja dari Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Rencananya 141 kg ganja ini akan dibawa pelaku ke Kota Padang dan dikendalikan narapidana di Lapas kelas 2A Muaro Padang.
Pelaku mengaku dibayar 2 juta rupiah untuk membawa 141 kg ganja tersebut.
Tidak hanya menjadi kurir ganja, pelaku diketahui juga pernah tersandung kasus narkoba.
Sudah dibawa ke BNNP dan dilakukan proses penyidikan serta pengembangan.
Total BB-nya berapa, Pak? Total BB-nya 140.
Kurang lebih paket ganja, di mana satu paketnya kurang lebih 1 kilogram beratnya.